Panitia seleksi calon pimpinan KPK periode 2019-2023 telah mengumumkan 40 nama dari 104 peserta yang dinyatakan lulus tes psikologi.
Peserta Capim KPK pun diwajibkan mengikuti tahapan seleksi selanjutnya.
Tahapan seleksi lanjutan yang harus diikuti 40 capim KPK yang telah lulus tes psikologi adalah profile assessment pada 8 hingga 9 Agustus 2019 nanti.
Para peserta juga akan mengikuti uji publik, wawancara, dan tes kesehatan.
Pansel Capim KPK memastikan semua proses seleksi dilakukan transparan dan berharap masyarakat memberi masukan secara tertulis mengenai para peserta seleksi. Dari psikologi Angkatan Darat kemarin ya, kita serahkan semua ke sana. Dan kemudian
Tracking. Setelah ini ya, setelah jam ini kita kirim tim tracker kita kirim kepada tim tracker terhadap 40 ini.
Nah, nanti kita akan masukkan seperti itu.
Dan ini biasa kok dilakukan setiap pansel, terutama KPK.
Yang lalu dan sekarang kami ada 3 orang yang lalu ikut dan sekarang juga ikut.
Itu semuanya biasa-biasa saja kita lakukan.
Seperti itu sesuai dengan aturan peraturan perundang-undangan dan hukum yang berlaku.
Dari 40 nama yang lolos psikotes seleksi Capim KPK,
Basaria Panjaitan tidak lolos tes.
Sementara dua koleganya di KPK, Alexander Marwata dan Laode M. Syarif, lolos.
Sementara itu, 6 peserta dari unsur polisi yang lolos.
Antara lain Wakabareskrim Irjen Antam Novambar,
Wakabadan Siber dan Sandi Negara Irjen Dharma Pongrekun.
Kapolda Sumatera Selatan Irjen Firli Dahuri.
Widya Iswara Madya Sespim Polri Brigjen Bambang Sri Herwanto.
Perwira tinggi di Lemdiklat Polri Brigjen Juansih.
Dan Karowat Pres SSDM.
Polri Brigjen Sri Handayani.
Sedangkan staf ahli Kapolri Irjen Ike Edwin dinyatakan tidak lolos psikotes.
Nama yang lolos terdiri dari berbagai unsur.
Antara lain akademisi, polisi, jaksa, hingga PNS.